Pandemi global COVID-19 tak hanya menyerang kesehatan fisik semata.
Dalam situasi yang serba tak pasti ini.
Setiap orang rentan mengalami krisis kesehatan mental karena beragam tekanan.
Termasuk bagi tenaga medis yang berjuang di garda terdepan.
Maupun mereka yang terpapar langsung oleh virus corona.
Kondisi ini pun mendorong banyak psikolog melakukan pendampingan bagi para tenaga medis.
Salah satunya Erin Mutiara Nalan.
Bersama dengan empat rekannya di Fame Consultant,
Erin membuka layanan konsultasi virtual secara gratis sejak Mei lalu.
Erin mengaku gangguan kecemasan atau anxiety kerap dirasakan oleh para tenaga medis.
Pendampingan psikologis yang dilakukan sedikit banyak membantu meringankan beban mereka.
Yang terdampak COVID-19.
Kebanyakan ya itu tadi, mereka jadi anxious gitu ya.
Terutama untuk keselamatan anggota keluarga dan orang rumah.
Sama satu lagi, sebetulnya mereka juga sempat merasa burnoutnya itu adalah.
Aduh, udah nggak tahu kan ya.
Ini sampai kapan pandeminya, work hardnya ini.
Bekerja keras dalam situasi penuh ancaman itu sampai kapan.
Dan ya itu, mereka melihat keluar dan banyak sekali orang-orang yang masih cuek.
Kebanyakan memang kan sesi konsultasi itu.
Listeningnya kan, kemampuan listening saja itu sudah membantu.
Ya, mereka bisa didengarkan.
Merasa dimengerti, merasa diterima semua pemikiran ataupun perasaannya.
Itu udah buat mereka udah jadi satu kelegaan.
Bagi ibu dua anak ini, menjalankan peran sebagai psikolog dalam situasi pandemi juga tak mudah.
Ia harus memastikan kesiapan dan kesehatan mentalnya sebelum memberikan pelayanan.
Suka dukanya kalau bisa dibilang adalah.
Ya, kita sendiri harus terus mengasah pisaunya.
Mempertanyakan juga apakah saat ini saya cukup sehat mentalkah untuk bisa mendampingi orang lain.
Untuk bisa membantu orang lain gitu ya.
Kalau memang kita lagi nggak fit gitu secara mental.
Better jangan dulu gitu, better berjarak dulu dari masalahnya.
Tak bisa dipungkiri, kini peran psikolog menjadi sangat krusial.
Pendampingan psikologis secara cuma-cuma bagi mereka yang membutuhkan.
membuat mereka lebih berpikir
Membuat psikolog turut menjadi sosok pahlawan di masa sulit ini.
Tak hanya itu, pandemi COVID-19 sekaligus membuka mata kita.
Memelihara kesehatan mental sama pentingnya dengan menjaga kesehatan fisik.
Miladia Rahma, Urip Handoyo, Jakarta.